Calon Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Belanja kebutuhan dapur saat melakukan kampanye di pasar tradisional Kabupaten Tuban.
Kofifa berjanji akan meningkatkan mutu pasar tradisional jika terpilih nanti.
Sementara calon wakil gubernur Putih Guntur Soekarno.
Juga berjanji memperbaiki fasilitas pasar saat belusukan ke Pasar Ikan Lamongan.
Calon Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Kembali menyapa warga di Pasar Baru Kabupaten Tuban.
Kedatangan Kofifa pun disambut antusias pedagang dan pengunjung ibu-ibu.
Yang langsung berebut salaman dan bersuah foto dengannya.
Selain menyapa warga, Kofifah juga menyempatkan berbelanja kebutuhan dapur.
Dalam kesempatan ini, Kofifa berjanji akan melakukan perbaikan infrastruktur pasar.
Hingga menyediakan bank-bank permodalan mudah bagi para pedagang.
Saya berharap bahwa di seluruh pasar tradisional.
Akan dibuka bank-bank penyalur KUR.
Agen banknya bisa pedagang-pedagang yang ada di pasar.
Maka akan memudahkan para pedagang di pasar.
Jikalau mereka menambahkan jumlah permodalan.
Sementara, calon wakil gubernur Jawa Timur Putih Guntur Soekarno.
Juga disambut ribuan warga Lamongan saat belusukan ke pasar ikan Kota Lamongan.
Putih berjanji akan menata fasilitas pasar.
Serta menata ulang pembuangan limbah.
Agar pasar terasa nyaman dan bersih bagi pengunjung.
Karena kalau ini ditata dengan baik,
Kemudian dari sisi sanitasi, lingkungan, kemudian limbahnya.
Kemudian penataan untuk para pedagang-pedagangnya.
Ini bisa ditingkatkan menjadi tidak hanya sekedar pusat interaksi ya.
Tapi juga bisa menjadi pusat wisata.
Sebelum menemui ratusan pedagang ikan,
Putih juga mendatangi pasar tradisional Sidoarjo.
Putih menegaskan bersama Gus Ipul.
Ia akan melindungi pasar-pasar tradisional di Jawa Timur.
Yang menjadi pusat ekonomi rakyat.